Selamat ya, Nona.
Rifki, ale kenapa, kawan?
Sekian dari beta Nadif.
Kelas warga IPS.
Dipersilakan naik ke atas panggung.
Ini sekarang giliran lo.
Lo harus tenang.
Jangan nervous ya.
Dia dampingin lo sekarang.
Pak, maaf, parkirnya jangan di tengah jalan.
Aku ikut aja ya Om, tas aku di dalam soalnya.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Gue kenapa jadi deg-degan banget ya?
Bisa, Sel, ayo Sel. Keren lo Sel pastinya.
Beneran bisa gak ya gue?
Di saat kayak gini si botol kecap malah nggak ada di sini buat bikin tenang.
Michelle kayaknya grogi banget deh.
Sampai lupa gerakannya kayak gitu.
Opa Davin, lebih ngebut lagi dong bawa motornya.
Kok ngebut sih sayang?
Kan kamu biasanya suka kalau Opa jalannya pelan-pelan.
Biar bisa lama-lama berduaan.
Lebih cepet aja ya, nanti di depan kita belok kiri.
Apa ya, biar cepet sampai dan lebih tenang aja ya.
Lah, lewat jalanan sini juga tenang kok.
Udah lewat sini aja, kenapa sih emangnya? Ada apa sih kamu kok kayak takut-takut begitu?
Biar cepet sampai, jadi nanti kita ngobrol bisa lama, bisa lebih tenang di jalan-jalannya, ya kan?
Hmm, yaudah deh. Nanti di depan sana opa masuk gangnya.
Ya, masuk gang yang kiri ya?
Gua harus tahu Rara pergi sama siapa.
Dan ini ya nih opa ngebut.
Gangnya kecil banget lagi. Mobil gua kan jadi nggak bisa masuk.
Siapa sih cowok tadi? Gak mungkin kan si Rara punya pacar.
Dia kan dijodohin sama gue.
Rara turun di sini aja deh.
Kok turun di sini, Ra?
kan kamu mau nonton oba tau
Aigo, Vero nelponin gue terus lagi. Pasti dia mau nanyain gue pergi sama siapa.
Gue harus gimana ya?
Ra, kok diem sih?
Maaf banget ya, Rara nggak bisa ikut masuk ke dalam. Soalnya ada urusan mendadak.
Urusan apa? Mau ke mana kamu? Ayo Opa anterin.
Ah, gak usah. Rara bisa sendiri kok.
Rara sebenarnya kenapa sih? Kok aneh banget hari ini?
Jangan-jangan ada yang disembunyiin sama Rara.
El udah perform belum ya? Mudah-mudahan aku nggak telat datang dan masih bisa lihat pertunjukan El sama botol kecap.
Ada apa ya, Pak?
Mohon sebentar ya, Bu ya. Saya cek dulu ya, Bu ya, bannya, Bu.
Ini kayaknya udah deket deh sama sekolahannya El.
Aku lanjut jalan kaki aja ya.
Saya turun di sini aja ya.
Kebetulan sekali sekolahnya udah deket.
Terima kasih ya.
Makasih banyak ya, Bu ya. Maaf banget ya, Ibu.
ada ada pun bahagia
Selamat ya, Nona.
Ale kenapa, kawan?
Papa lemes banget ya, Mas.
Ki, pasti lo masih lemes banget kan gara-gara digigit ular kemarin?
Pak, Pak, Pak, maaf mau tanya, apa acara ulang tahun sekolahnya masih?
Oh, masih, Bu. Silahkan langsung ke aula.
Jalannya lewat sini, lurus terus sampai mentok, terus belok kiri.
Itu mobilnya Mas Roy bukan ya?
Aku jadi penasaran.
Eh, Bu.
Jalannya lewat sini, bukan sana.
Acaranya sudah dimulai dari tadi.
Kalau ibu mau nonton, mending cepetan daripada nggak keburu.
Iya, Pak. Makasih ya, Pak.
Mungkin itu bukan mobilnya Mas Roy.
Mobil seperti itu kan banyak yang punya.
Lagi pula gak mungkin juga Mas Roy ke sini.
Rifki, perasaan kau macam mana, Rifki?
Nggak apa-apa, Pak, cuma lemes aja.